Hei, iblis betina!
Tidak akan aku biarkan kamu mengisap darah perjaka itu.
Mana hari hampir gelap lagi.
Satu buruan pun tidak aku dapatkan.
Aku harus mencari pohon untuk tempat peristirahatanku.
Pasti dia datang lagi.
Pasti datang lagi.
Bagaimana kalau dia tahu?
aku harus bertemu dengannya
ini dia tempat yang lebih tempat buat aku

ini dia tempat yang lebih tempat buat aku
Ini dia.
ini dia tempat yang lebih tempat buat aku

Baunya semakin santer saja.
Jangan takut, Sentanu. Jangan takut.
Aku tinggal tidak jauh dari sini.
Dan aku ke sini.
Karena aku menunggu kamu.
Perkenalkan, aku Dewi.
Aku sungguh bahagia sekali bertemu denganmu hari ini.
Aku sudah lama menunggu saat-saat seperti ini.
Dan kamu tahu, Sentanu?
Memendam rasa cintaku padamu.
Sungguhkah itu, Dewi?
Mencintaiku.
Sentanu.

Cinta, jual senyuman, wahai akulah bidadari. Hore. Bagus, bagus sekali, Dewi.
Aku suka.
Suka sekali.
Sentanu, kamu belum tahu siapa aku, Sentanu.
Iya, aku Dewi. Dewi Siluman.
Kalau kau siluman, mana mungkin kamu beritahu aku?
Iya, Sentanu, aku Dewi Siluman.
Kau adalah bidadariku yang cantik, putih.
Lemah gemulai tubuhmu yang sangat indah itu bagaikan rembulan.
Dan aku ingin.
Oh, ini tuh.
sokong sengaja sekalipun
Aku.
Hei, iblis betina!
Tidak akan aku biarkan kamu mengisap darah perjaka itu untuk kepentingan ilmu-ilmumu.
Jangan mimpi kau, Peter.
Hei Pak Tua, siapa kau?
Minggir kono.
Lepaskan pemuda itu.
Tidak kita pakai. Ya! Ha! Ha! Ha! Ya! Ya! Ya!
Aduh.
Pak, Tuan, tunggu. Hei, peringatkan kamu. Lebih baik kau cepat tinggalkan tempat ini.
Kalau tidak, akan kubunuh kamu.
Eh, setan kecil.
Kali ini kau tidak akan kubiarkan lolos.
Kenapa aku selalu mencampuri urusanku?
Karena kau harus dibasmi.
Supaya kau tidak mendapatkan korban yang ke-100 dari ilmu hitam ibumu.
Minggir, minggir kau tua jelek. Minggir.
Sabta lagi Sabto.
Aku tahu kalian adalah patih dari Nyai.

Biar sekalian akan aku bunuh. Sabto.
Nyai Dewi, bawa pergi.
Pergi dulu ya.
Hei, jangan dibawa ke mana?
Sekarang kau hadapi aku.
Tua bangka kentut.
Setan jahanam! Berhenti kamu!
Tua renta bau tanah.
Kau tidak akan pernah bisa menangkapku.
Lebih baik kau pulang untuk mempersiapkan nisanmu.
Karena sebentar lagi kau akan mampus.
Aku tidak salah lihat.
Lagi, gagal lagi.
Sulit sekali.

Gara-gara anak kepala.
Tuh, yang sudah terhasut.